Pesan padamu untuk menjaga dirimu baik-baik. Gunakan pedang ini untuk menjaga dirimu.
Di mana pun kamu berada. Baik, Raka pergi dulu.
Raka, jangan tinggalkan aku.
Kenapa Paman Aman dan Amin tidak kelihatan?
Ada apa kiranya ayahanda memanggil kami berdua?
Ada tugas yang sangat mendesak.
Untuk kalian berdua.
Tugas yang harus segera diselesaikan.
Gerangan tugas apa yang mendesak itu, Ayah?
Raja Musti sudah dicuri.
Dari ruang pusaka.
Dan sekarang kitab itu sedang diperebutkan di luar sana.
Aku minta kepada kalian berdua.
Cari keberadaan kitab itu.
Dan bawa kembali ke istana.
Baik, Ayahanda.
Sini.
baik ayah anda
Prabu.
Kalau begitu, kami akan jalan sekarang juga.
Di dalam perjalanan.
Sendika Gusti Prabu.
Baik, Ayahanda.
Aku
Aku akan menang.
Akhirnya yang ditunggu-tunggu muncul juga.
Ini waktunya untuk menjalankan rencanaku.
Rai, ya Allah, ada apa ini?
Tolong bawa Gusti Ratu Kentring Manik ke kamar.
Gusti Ratu, maksudnya kamar pelayan?
Kamar saya cepat dan panggilkan tabib.
Ada apa, Mbak? Kenapa kamu tampak panik?
Ampun nih Mas, saya disuruh Gusti Ratu untuk mencari tabib.
Karena Gusti Ratu Kentring Manik pingsan.
Lalu saat ini di sana ada siapa saja?
Di sana ada Gusti Ratu Subang Larang nih Mas.
Saya harus mencari tabib.
Tenanglah, Mbak. Kalau begitu biar aku yang memanggil tabib.
kamu bantu saja ibu undaku untuk mengurus ibu ratu kentering mani

Yunda.
untuk membuat tabib
untuk mencari tabib
untuk mencari tabib
Aneh sekali. Apa yang hendak dilakukan Rai Surawisesa? Kenapa dia lebih memilih mencari
Tabib, bukan melihat keadaan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Hari Sukra Mandala bulan Srawarna, aku akan membuktikan dirikulah orang yang
Pantas menduduki jabatan Senopati Pajajaran. Kakang Argadana, setelah aku
Menduduki jabatan itu, akan aku balaskan.
Seluruh dendammu. Darah harus dibayar dengan
Ayahku bukan maling. Jangan ganggu adikku. Kalau kalian berani, lawan aku.
Pergi kalian! Pergi! Atau aku ajar lagi.
Kakak, kamu tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa.
Aku akan menjagamu sampai kapan pun.
Terima kasih, Kakak.
Kau tidak apa-apa?
Tenang, di sini sudah ada aku yang akan menjaga kamu.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Raka minta maaf padamu.
Raka harus pergi.
Kakek sudah berjanji tidak akan meninggalkanku.
Raka berjanji padamu.
Tidak akan menggunakanmu.
Tapi Raka harus pergi.
Untuk mengadu nasib di Pajajaran.
Kalau aku berhasil.
Aku akan menjemputmu.
Aku menitip pesan padamu.
Untuk menjaga dirimu baik-baik.
Gunakan pedang ini.
Untuk menjaga dirimu.
Di mana pun kamu berada.
Raka pergi dulu.
Kakak, jangan tinggalkan aku.